Ya elah, mau masuk aja susah banget sih, pakai nggak boleh segala.
Aduh, gimana gue bisa dapat berita kalau kayak gini?
Eh, Tike, lu ngapa sih, ah? Berita aja yang lu pikirin, ah?
Iya, Kak, bener kata Babe, ini kan lagi masalah gawat, kagak baik. Ngarepin gosip aja, Kak.
Lu tuh ya sama persis kayak Babe. Susah banget dibilang orang gue lo.
Ya alhamdulillah semuanya baik baik aja, nggak usah pada khawatir.
Udah sekarang pada pulang.
Elah, kayak anak TK aja disuruh pulang habis istirahat.
Emangnya Atika mau ke mana?
Ya ketemu Abang Robi lah.
Ayah juga kagak terima sama tuduhan Haja Maimunah.
Saya benar-benar nggak tahu apa-apa, benar demi Allah.
Iya, Po, iya. Rum ngerti emang Poro dia nggak tahu apa-apa.
Tapi emang Umi aja yang gak bisa ngendalin emosinya.
Eh Rum, bagaimana Umi ini gak emosi?
Orang semua tuh pada demen ngeliat penderitaan gue nih.
Umi udah, Umi ngomongnya aja.
Kayak gitu dong, Mi.
Kalau Umi ngelantur kayak gini lebih baik sekarang kita pulang aja.
Yuk kita pulang aja.
Jangan ikut campur.
Yang ganggu lo.
Kayak suara si Rum manggil-manggil.
Iya. Kenapa sih Rum ya?
Jangan-jangan ada yang macem-macem cucu gue nih.
Hah? Apa sih, Ki? Enggak, ini bukan. Enggak ada yang ngegangguin Rum.
Cuma ini Umi marah-marah sama Poro dia sama Umi Mariam.
Masya Allah, Maimunah, lo kenapa?
wah ini sebelas dua belas nih sama banteng ngamuk nih
Terhadap gua begini. Ingat lo.
Enggak, Ki, nggak ada yang guna.
Maimunah.
Lepasin ya.
Lepasin ya.
Ki, lebih baik sekarang kita bawa Umi pulang aja yuk ke rumah.
Kalau gitu Rum duluan. Assalamualaikum.
Tenang, friend. Ya, kayak artis aja, pakai sensasi.
Bu Haja Rodiah, sabar ya, sabar.
Jangan pernah masukin hati apa yang dikatakan Haja Maimunah ya.
Saya juga kaget, Umi.
Ayah nggak tahu, selalu aja ayah di mata dia tuh salah terus.
Tapi jujur aja bener-bener kagak terima, Umi.
Dibentak-bentak kayak gitu. Ayah sakit.
bu aja kenapa begini bu aja
Bawa dulu aja lah, ayo.
Gue ketinggalan berita nih.
Pakai bilang ngomong ketinggalan berita.
Enggak ah, males.
Aduh, Atika kesel nih, Be.
Aduh, entu sampai ada orang pingsan.
Berarti tadi tuh kejadiannya heboh banget.
Jadi basi kalau denger dari omongan orang lain.
Eh, kalau lo kagak mau ketinggalan berita, ah?
Udah, makanya lu jangan fitnah.
Diem aja kagak baik lo tau.
Ih, Babeh nih kagak asik ya.
Emang Babeh kagak tahu ya?
Ada pepatah kuno.
Mengatakan.
Hidup tanpa gosip bagaikan sayur asem tanpa garam.
Anyep, sepet kayak muka babe.
Eh, itu bukan pepatah kuno.
Kalau pepatah kuno, mulut lo bawel.
Muka lo bau tauco.
Tapi.
Khawatir lihat lo.
Lagi ya Allah.
Tapi kok Roh ada di kamar?
Bukannya tadi roh tarawih di masjid?
Iya kan lu keburu pingsan.
Udah, nggak usah sedih, nggak usah sedih.
Kenapa sih ya?
Emak nggak tahu sih.
Apa yang dilakuin sama Haja Maimunah sama
Biar emak kagak tahu.
Tapi lu udah siap-siap.
Kalau sama dia itu dia ngomong apa aja juga.
Jangan, lu anggap deh.
Anggap aja kayak anjing menggonggong, kafilah lalu.
Anjing menggonggong, kafilah cuek.
Kita tuh udah biasa ngadepin yang hal kayak begini.
Ya, sering kali terjadi sama keluarga kita.
Udah, yang penting kita sabar.
Gak usah dimasukin di hati.
Ya tapi kan kita jadi nggak taraweh deh, Bang.
Udah ntar kita sama-sama jamaah di masjid.
Di rumah.
Ya. Udah deh, Mpok. Mpok nggak usah mikir yang macem-macem.
Udah lupain aja itu, biarin aja tuh Haji Maimunah.
Yang penting tuh Mpok jaga kesehatan.
Nih, kasihan Noy.
Ntar kalau lahir juga.
Biar adek Joni juga sehatnya.
Bener apa dia.
Udah, jangan lu masih masukin ke hati.
Roh, minum dulu jamu lo nih.
Insya Allah jadi cepat kuat.
Rum tuh bener-bener gak habis pikirnya sama Umi.
Kenapa sih Umi tuh tega banget nuduh Poro dia kayak gitu?
Iya lo, Mun, bikin malu aja lo.
Munah kagak peduli, Babe.
Karena muda udah sakit hati.
Perih hati Muna.
Nih gara-gara dia.
Lo mesti tanggung jawab sama si Maimunah lo.
Udah bikin malu keluarga lo.
Semua orang gak ada yang sayang sama gue.
Gak ada yang dukung gue.
Semuanya ngezolimi gue.
Ya Allah, Umi, enggak, Umi.
Kita semua tuh sayang sama Umi.
Tapi si Rodia itu bikin gara-gara aja sama Umi.
Umi Porodia kan cuma pengen tanya keadaan Umi.
Emangnya itu salah?
Salah sih kagak, Rum.
Tapi gue tahu dia tuh punya tujuan nyindir nyindir gue.
Ya Allah, Umi, Umi kenapa jelek terus sih pikirannya?
Ini udah jelas, jelas.
Mi.
dia udah jelas
Poro Diah itu baru ke masjid.
Poro dia juga jarang keluar rumah kan?
Jadi Poro dia juga nggak tahu kejadian apa yang menimpa Abah sama Umi sekarang.
Orang nggak tahu apa-apa malah kita ntar dituduh yang kagak-kagak.
Lo urus aja surat perceraian gue.
Waduh, bisa repot nih.
Udah keren turun pamor.
Bersaing sama Dupo.
Masuk aja susah banget sih.
Pakai nggak boleh segala.
Lu ngapa sih, ah?
Berita aja yang lo pikirin, ha?
Bener kata Babe, ini kan lagi masalah gawat.
Sama persis kayak Babe.
Ya alhamdulillah semuanya baik baik aja.
Gak usah pada khawatir.
Udah sekarang pada pulang.
Elah, kayak anak TK aja.
Emangnya Atika mau ke mana?
Ya ketemu Abang Robi lah.